Neng Ani, ke masjid bareng yuk.
Bunga, kalau makan itu pelan-pelan.
Daripada dihabisin sama bapak.
Bapak bercanda aja.
Tis, gue tahu lo ada di dalam.
Saya udah ke beberapa pegadaian.
Tapi nggak ada yang.
Terus duit gue gimana, Tis?
Dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya.
Saya janji, Pur.
Nggak akan mudik.
Saya mau
Ya kalau gue sih sebenarnya perlu banget itu duit, Tis.
Ditagih juga lu nya kagak ada duit.
Yang penting lu jangan sampai putus asa.
Idem tuh apa, Pur?
Makasih ya, Pur.
Bang, cepetan sarapan dulu.
Habis itu jemput emak ke masjid.
Masih miring, Bang. Iya.
Ke masjid bareng yuk.
Ngapain lu berdiri di situ?
Dari Neng Rika.
Saya mau jemput Neng Rika.
Baru juga tiga suap.
Kan kita mau jemput emak dulu.
Ngapain mesti jemput emas sih?
Kita kan juga ketemu di masjid.
Sekali sekali ngalah sama emak.
Kenapa sih, Bang?
Walaupun galak, emak juga kan kepengen dikunjungin.
Apalagi ini Lebaran.
Justru ini hari Lebaran.
Abang juga mau sekali-sekali kagak dikalahin emak.
Itu namanya ketulah mertua.
Jangan gede-gede buka mulutnya.
Bapak lama banget sih, Bu.
Papa lama banget sih.
Bapak mules.
Eh, nanti dulu.
Pintunya belum dikunci.
Selama ini punya salah sama Babe nih.
Bye-bye lu ya.
Iya Be, makasih ya Be.
Banyak salah mau bahas.
Gua juga banyak salah sama lu.
Si Mae tuh.
Ngenes itu kalau ngajak salaman sama orang.